Mantan Direktur Utama Pertamina Karen Agustiawan divonis 8 tahun penjara.
Mantan Dirut Pertamina Karen Agustiawan dinyatakan bersalah oleh Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta.
Selain hukuman pidana kurungan selama 8 tahun, Karen juga dikenakan denda 1 miliar rupiah.
Jika denda tersebut tidak dibayar, maka diganti dengan pidana kurungan selama 4 bulan.
Sebelumnya, Karen dituntut 15 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan.
Dan ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Rizky, setelah divonis bersalah,
Apakah Karen berencana untuk mengajukan banding?
Ya, selamat sore Frida.
Benar sekali, untuk hari ini sidang vonis yang dibacakan oleh Majelis Hakim kepada Karen Agustiawan.
mantan di rut pertamina periode dua ribu sembilan belas dua ribu empat belas
Memang dinyatakan Karen mendapatkan tuntutan vonis 8 tahun penjara dan juga denda sebesar 1 miliar rupiah.
Tuntutan ini memang lebih ringan daripada tuntutan awal dari jaksa.
Selama 15 tahun penjara dan juga denda sebesar 268 miliar rupiah.
Dalam persidangan hari ini memang Karen Agustiawan bersama penasihat hukumnya.
Menyatakan akan mengajukan banding atas vonis yang diberikan hakim.
Yang menarik memang untuk persidangan tuntutan vonis hari ini adalah.
Adanya dissenting opinion atau pendapat hakim yang berbeda.
Yang dinyatakan oleh Hakim Anggota 3, Hakim Anwar.
Di mana memang hakim anggota tiga ini mengatakan bahwa berdasarkan fakta persidangan.
Memang karena Agustiawan dinyatakan tidak bersalah.
Dari beberapa poin yang dibacakan oleh hakim anggota 3.
Di antaranya adalah di sini terbukti bahwa Karen Agustiawan tidak dinyatakan memperkaya diri sendiri.
Karena uang yang digunakan untuk investasi adalah uang yang digunakan untuk bisnis.
Bukan digunakan untuk kepentingan pribadi.
Hal ini pun terbukti dari fakta persidangan.
Di mana angka 568 miliar yang dikatakan sebagai kerugian negara.
Itu adalah resiko bisnis yang harus ditanggung.
Karena memang potensi atau resiko bisnis.
Dalam minyak dan gas ini memang masih tidak dapat diprediksi.
Sehingga tidak dapat juga itu dijadikan sebuah alasan atau sebuah dakwaan.
Atas memperkaya diri sendiri atau tuntutan kepada Karina Gustiawan.
Kemudian juga di dalam fakta persidangan yang didapatkan.
Hakim anggota 3 mengatakan belum adanya bukti di mana Karen Agustiawan.
Memperkaya diri sendiri selama fakta persidangan.
Kemudian juga dalam hal ini dari pihak penasihat hukum.
Susilo Ariwibowo mengatakan poin-poin yang akan diberikan dalam banding nanti.
Di antaranya memang adalah fakta-fakta yang dibacakan oleh hakim anggota ini.
Akan kembali dimasukkan ke dalam nanti banding yang akan diajukan.
Kemudian juga salinan tuntutan akan diambil.
Kemudian eksepsi yang pernah diajukan sebelumnya juga akan dimasukkan kembali.
Ke dalam banding yang akan diajukan.
Di sini juga yang patut digarisbawahi adalah.
Tidak yang dikatakan oleh penasihat hukum.
Susilo Ariwibowo mengatakan tidak adanya pemeriksaan terhadap pihak ROC Limited Australia.
Atau pihak yang dinyatakan diperkaya oleh investasi ini.
Yang dikatakan memang selama persidangan pihak ROC tidak dihadirkan.
Tidak diperiksa sebagai saksi.
Sehingga memang fakta-fakta yang diberikan selama persidangan ini.
Tidak semuanya benar, itu yang dikatakan oleh pihak Karen Agustiawan.
Tentunya kita masih akan menantikan.
Salinan putusan dan juga susunan poin-poin banding yang akan diajukan.
Oleh pihak Karina Gustiawan bersama penasihat hukumnya. Kembali kepada Anda, Frida.
Ya, langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta, Rizky Renardi melaporkan.